Papa.
Kok kamu sendiri?
Astaga, kamu jangan ke mana-mana ya.
Kamu maunya apa? Kasih tahu ke saya.
Afif kembali dengan
Cynthia sekarang juga.
Dan saya mau Afif tidak lagi memikirkan wanita lain dalam kehidupannya.
Kamu tidak mampu melakukannya.
Saya akan beberkan semuanya ke media.
Saya akan melakukan apa yang kamu mau.
Mereka belum pada datang ya?
Ini mau sampai
Kapan kita terus nunggu?
Ini aku yakin mereka nggak akan datang, Dek.
Seperti yang udah-udah.
Tadi Om Arta itu udah ngabarin aku.
Iya, dia bilang sih dia mau isi bensin dulu.
Dan sekaligus ke Jakarta.
Ya udahlah, aku nunggu di dalam aja ya.
Yaudah kalau gitu.
Aku juga nunggu di dalam.
Tante jangan pergi.
Kenzo.
Gak boleh nangis ya.
Oh iya, Tante pengen buat susu.
Untuk dede bayi.
Kenzo bisa nggak titipin dede bayi di sini?
Jangan ke mana-mana ya.
Tante tinggal.
Sekarang juga kamu pulang.
Dan jangan bawa Bella.
Loh, kenapa, Mah?
Keadaannya lagi serius, Pa.
Cynthia mau bunuh diri, Pak.
Dan Laura akan.
Lapor polisi dan akan bikin konferensi.
Pers, dia akan bilang bahwa
Keluarga kita yang sudah membuat anaknya.
Mau bunuh diri.
Papa kan tahu kan, Pak?
Kalau sampai itu terjadi.
Hah? Nama keluarga kita bisa hancur, Pak.
Reputasi saham juga akan anjlok.
Ngerti kan, Pa?
Yaudah, ayo kita pulang sekarang, cepat.
Selangkah lagi Afif ketemu sama Bella.
Afif gak mau.
Kamu gak mungkin bakal bahagia kalau mengorbankan orang lain.
Apalagi orang itu adalah.
Apa dia bawa bayinya pergi?
Kak, kakak lihat Kenzo nggak?
Ada apa ini?
Tadi aku tinggalin Kenzo sama bayinya di luar.
Terus sekarang udah gak ada.
Jangan panik dulu.
Mereka nggak mungkin terlalu jauh.
Di deket sini ada kok panti asuhan.
Kakak suka lewat di depan jalannya.
Kalau kakak mau pergi ke sekolah.
Ingat, itu aja ya.
Jangan sampai kesasar.
Itu kan tempat anak-anak yang nggak punya.
Ya kan, Kak?
Udah, kamu cepet-cepet ke pantai asuhan.
Dan kasih bayi ini ke orang-orang panti asuhan.
Nah, kalau bayi ini udah gak ada lagi.
Tante Bella pasti menerima kamu jadi anaknya.
Dan kamu gak ada saingannya lagi.
Tante Bella pasti nggak akan meninggal kamu lagi.
Emang benar, Kak?
Udah percaya sama aku lah.
Papa bisa ngerti perasaan kamu, Afif.
Tapi kamu seharusnya kasih tahu sama Cynthia.
Karena mungkin dia masih perlu waktu untuk menerimanya.
Oh ya, kamu udah telepon Bella belum?
Mungkin dia nungguin kamu.
Jangan ditutup ya.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Kamu tolong sampaikan ke Bella.
Kalau aku sama papa nggak jadi ke sana untuk jemput dia.
Kami harus pulang ke Jakarta sekarang.
Karena ada urusan yang mendadak.
Kenzo.
kenzo udah ketemu
Bella gini.
Terakhir kamu tinggal Kenzo sama Baby.
Apa ada Alika di situ?
Kamu lihat Kenzo sama Baby.
Aku aja nggak sama mereka.
Alika jangan bercanda.
Ini masalah serius.
Papa tanya sekali lagi.
Aku nggak tahu, Pa.
Papa jangan maksa-maksa aku dong.
Jawab Papa sekarang di mana?
Kenzo bawa bayi itu ke panti asuhan, Pak.
Anaknya Reno. Kok dia dorong kereta bayi?
Ke mana, Dek? Kok dorong bayi sendirian kamu?
Aku mau bawa bayi ini ke panti asuhan.
Gimana kalau Om bantuin kamu bawa bayi ini ke panti asuhan? Boleh?
Boleh, biar aku aja yang bawa bayi ini ke panti asuhan.
Ah, udah, dapat.
Baik.
Kok kamu sendiri? Dede bayinya di mana?
Astaga, kamu jangan ke mana-mana ya.
Anakku!